Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami Ketua Kadin Rosana Perkasa Roslani.
Selamat siang, Pak Ruslan.
Selamat siang, Mas. Ya.
Bagaimana perasaannya Pak sampai dengan saat ini?
Apakah Anda juga dapat menceritakan kepada kami bagaimana proses pemberian vaksin sejauh ini?
Apa yang Anda rasakan setelah disuntik vaksin tadi?
Ya, alhamdulillah tetap tidak ada keluhan sama sekali.
Tadi kita sebelum divaksin itu diperiksa dulu oleh dokter.
Baik secara temperatur dan juga yang lain-lainnya.
Kemudian setelah diperiksa oleh dokter baru diizinkan untuk vaksinasi.
Kemudian ditunggu di 30 menit untuk memantau apakah ada reaksi atau keluhan yang perlu cepat ditanggapi.
Ternyata alhamdulillah baik semua.
Lancar semua, tadi yang divaksinasi juga semuanya tidak ada keluhan.
Dan sudah itu saya juga baru selesai makan juga normal.
Tidak ada rasa mual atau apa juga tidak ada.
Semuanya baik, alhamdulillah.
Artinya sudah berlangsung sejak tadi pagi sampai dengan siang ini belum ada efek samping dari vaksinasi tadi.
Tapi Anda sudah mengetahui belum, Pak Ruslan, terkait dengan informasi efek samping dari vaksin yang disuntikan kepada Anda ini?
Ya, kalau kan tadi kita dicek dulu.
Sebelumnya juga sudah seperti ada questionnaire kita mesti jawab.
Kemudian di tempat itu pun kita juga dicek.
Tetapi memang kalau sekarang sih ya normal normal aja.
Saya tidak merasakan pening atau mual atau alergi.
Tidak ada sama sekali sih, alhamdulillah.
Dan rencananya akan ada penyuntikan kedua.
2 minggu sesudah ini.
2 minggu sesudah ini di Istana.
Jakarta juga atau bagaimana, Pak Ruslan?
Nanti akan diberitahukan.
Ya, rencananya mungkin di istana katanya.
Tapi akan diberitahukan lagi lebih lanjut.
Artinya ada dua kali penyuntikan vaksinasi.
Apakah Anda juga mengetahui hal ini sebelumnya?
Kita sudah dikasih tahu dulu.
Bahwa setiap yang menerima vaksin itu akan mengalami dua kali penyuntikan dengan kalau untuk yang ini dengan jeda waktu 14 hari.
Pak Rosan, dengan Anda yang sudah disuntik tadi,
Pagi hari tadi, apakah Anda merasa kebal atau memiliki antibodi?
Bakal tidak terkena COVID-19 jika sudah divaksin tadi pagi?
Ya, walaupun divaksin ya tetap kita disampaikan harus tetap menjalankan protokol kesehatan ini juga.
Yaitu menjaga jarak, pakai masker, dan juga mencuci tangan.
Jadi ya kalau saya sih alhamdulillah sejauh ini saya merasakan tidak ada rasa sakit atau apa.
Seperti biasa aja.
Normal seperti biasa gitu.
Artinya Anda mengamini bahwa seseorang sudah divaksin bakal juga berpotensi ya terkena COVID-19 begitu, Pak Rosan?
Itu kan mungkin silahkan ditanyakan kepada ini.
Tapi saya sih insya Allah berkeyakinan kalau kita sudah disuntik ya kekebalan tubuh kita kan akan meningkat ya.
Tapi tetap tadi disampaikan juga ya protokol kesehatan juga tetap harus dijalankan gitu.
Pak Rosan, setelah Anda divaksinasi ini, apakah Anda punya pesan khusus kepada warga masyarakat yang masih takut akan disuntik vaksin karena informasi yang beredar dari berbagai kalangan dari pihak medis, juga pengamat atau pakar menyebutkan ada efek samping dari vaksin itu?
Apakah Anda punya pesan khusus kepada kami yang masih belum disuntik vaksin?
Ya tentunya kalau melihat dari pengalaman saya yang baik ini, ya saya menghimbau atau menyarankan kepada masyarakat secara luas.
Ya, untuk mengikuti program vaksinasi dari pemerintah ini.
Karena ini adalah untuk bukan hanya untuk kepentingan kita pribadi, tapi untuk kepentingan masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Ya, Pak Ruslan, kita ini kan di tengah pandemi COVID-19.
COVID-19, perekonomian nasional juga ikut menjadi dampaknya sendiri, terutama para pelaku usaha ini juga menjadi garda terdepan ya Pak, setelah tenaga kesehatan tentunya, karena mereka yang akan membangkitkan perekonomian nasional.
Apa harapan Anda bagi mereka pelaku usaha ini jika memang belum diprioritaskan?
Untuk divaksinasi terlebih dahulu, Pak Rosan?
Ya, ini kan pasti ada semuanya, ada skala prioritas. Tentunya petugas kesehatan, nakes, dan frontliner itu memang didahulukan terlebih dahulu.
Tetapi kita melihatnya ke depannya ya ini suatu momentum yang baik ya untuk kita semua.
Jadi kita dalam melaksanakan ini harapannya juga akan terjadi pemulihan dan mobilitas.
Orang, pemulihan ekonomi juga makin menjadi lebih cepat dengan adanya vaksin ini.
Ya, jika nantinya setelah divaksinasi ada efek samping, pemerintah sudah menyatakan bertanggung jawab dengan hal itu. Bagaimana Anda menanggapi dengan tanggung jawab dari pemerintah ini?
Jika benar adanya efek samping yang ditimbulkan setelah divaksinasi, Pak Rosan.
Ya, kita harus apresiasi, itu kan berarti pemerintah sudah memikirkan secara keseluruhan mengenai hal ini.
Bagi warga masyarakat sebagian ini masih menjadi kebingungan sendiri dan Gubernur Ridwan Kamil juga menyatakan menghimbau warganya untuk tetap divaksin agar kebal dari COVID-19 atau terhindar dari virus ini.
Bagaimana untuk masyarakat yang masih bingung dengan adanya vaksinasi ini, Pak Rosan?
Ya, ini kan juga sosialisasi terus dilaksanakan oleh pemerintah mengenai vaksinasi ini.
Dan saya sih meyakini insya Allah kalau.
Ini terus dilakukan sosialisasi ini dan pemahaman-pemahamannya masyarakat akan mengerti dan makin memahami sehingga ke depannya juga program vaksinasi ini bisa berjalan sesuai dengan harapan.
Baik, kita harapkan memang proses atau program vaksinasi ini akan berjalan lancar di tanah air hingga Maret 2022.
Kalau tidak salah saya mencatatnya di tanah air proses vaksinasi ini.
Terima kasih atas informasinya, Pak Rosan.
Perkasa Roslani, Ketua Kadin Indonesia.
Selamat siang Pak Rosan.
Selamat siang.